Kamu bisa segitu cintanya sama Mona.
Jangan kamu tanya alasannya.
Hati aku yang memilih.
Aku akan berjuang untuk hidup.
Kertas itu, Citra.
Lihat kertas itu.
Nggak mau makan ya kamu?
Sedikit aja lah, Mas.
Aku bantu berdiri. Sini.
Kamu akan tahu Mona itu putri anak kita.
Citra akan baca kertas itu.
Citra, jangan Citra.
Kamu harus baca kertas itu.
Iya bentar, Mas.
Bentar aku bersihin ini dulu ya.
Kalau saja kamu tahu isi kertas itu.
Kamu gak akan ngebuangnya.
yah th sembilan puluh empat
Kami. Aku nggak bisa terus diam.
Aku bisa sendiri.
Jangan kamu kasihan sama aku.
Aku harus berjuang untuk hidup.
Karena ada orang yang membutuhkan aku.
Kamu bisa segitu cintanya sama Mona.
Jangan kamu tanya alasannya.
Hati aku yang memilih.
Aku akan berjuang untuk hidup.
Biar aku bantuin aja Raja.
Ini juga kan semuanya salah aku sih.
Kamu tenang ya.
Udah ada orang yang.
Yang mau donorin buat kamu.

Enggak. Aku nggak boleh kasih.
Kasih tahu Raja, Raja pasti menolak kalau.
Misalnya tahu Diego yang.
Tahu kalau Diego akan.
Clara, aku mau tahu siapa yang donorin. Siapa yang donorin ginjal untuk aku? Siapa? Clara. Aku juga nggak.
Tahu siapa Raja. Karena tadi aku coba coba untuk tanya ke rumah sakit, tapi.
Kata mereka ini masih dirahasiakan. Aku tahu, nggak mudah mendapatkan donor yang sesuai dalam.
Waktu yang sangat cepat. Kenapa aku ngerasa ada yang aneh ya? Gimana? Oke, jadi ini
Draft surat perceraian yang harus kamu tanda tanganin sama Raja. Gimana ya? Aku harus bikin Raja.
Tanda tangan tanpa curiga kalau dia menandatangani surat persetujuan perceraian kita. Oke, dan ini
Surat perjanjian donor ginjal yang harus ditandatanganin juga sama Raja. Dan ingat, kamu
Harus selipin surat ini di antara surat cerai itu, biar Raja nggak ngeh.
Perjanjian kita itu batal.
Lagi pula kenapa sih kamu, Diego, tega banget sama kakak kamu sendiri?
Udah kamu stop, jangan bilang dia kakak aku lagi.
Kakakku tuh udah mati semenjak dia gak peduli sama aku, Mona.
Sekarang yang aku peduli itu cuma kamu, Man.
Aku gak mau bercerai dengan Raja.
Ya Allah, aku gak ingin berpisah dengan suamiku.
Aku ingin terus jadi istri sahnya raja.
Dan membesarkan Arshila bersama-sama.
Gue bakal berhasil ngerebut Mona dari Raja.
Dan sebentar lagi gue bakal nikahin dia.
aku gak mau tanda tangan
sedangkan aku mau bercerai dengan raja
aku gak mau bercerai dengan raja
Sebelum kamu kasih tahu aku.
Siapa yang donorin ginjal?
Ini demi kesehatan kamu.
Kasih tahu dulu.
Di rumah sakit ini ada list.
Nah, di antara mereka itu.
Ginjalnya ada yang cocok dan pas buat kamu.
Kita nggak kenal sama sekali sama orang ini.
Raja, kamu tolong dong percaya sama aku.
Aku udah baca semua suratnya.
Dan aku yakin ke depannya tuh gak ada masalah.
Kau percayakan sama aku.
Ini demi kesembuhan kamu.
Boleh.
Tentu aku percaya sama kamu.
Melebihi aku percaya sama diri aku sendiri.
Sekarang aku akan tanda tangan.
Saat kau.
Mơ.
saya akan berhenti